Lihat juga bagaimana kondisinya bersama dengan jurnalis Kompas TV Alfian Rahman di Bangkalan.
Alfi, bagaimana pantauan Anda di sana, Alfi?
Ya, Nitya dan juga saudara, ini pantauan kami di Stadion Gelora Bangkalan pasca
Selesainya pertandingan leg kedua final Champions Series BRI Liga 1.
Yang memang ini memenangkan, berhasil dimenangkan oleh Persib Bandung.
Pantauan kami di lapangan mulai sekitar pukul 3 sore tadi, Nindya.
Ini memang supporter dari Madura United ini telah memadati selasar stadion.
Seperti itu hingga sampai awal dimulainya pertandingan sekitar pukul 7 waktu Indonesia bagian Barat tadi.
Jual beli serangan kapantauan kami di lapangan.
Sangat meriah, begitu sangat seru.
Persib Bandung keluar sebagai juara Liga 1 2000.
Tapi tidak menurunkan antusiasme dari para supporter dari Madura United yang dikenal sebagai Kacong Mania.
Di tempat saya melaporkan saat ini, salah satunya di belakang pintu gate 8 begitu ya dari Stadion SGB.
Ini memang para supporter baru keluar dari stadion.
Mungkin teman-teman Kacong Mania bisa merapat.
Boleh merapat sebentar, boleh merapat ke sini.
Oke, saya akan mengajak Anda, Nitya, dan juga pemirsa untuk berinteraksi dengan teman-teman supporter dari Madura United.
Mungkin salah satunya boleh Mas ini Mas, mendekat dulu Mas.
Oke, ini karena memang kesebelasan mereka ini tidak mendapat juara begitu, Nintya.
Jadi ini memang para supporter keluar dengan tertib seperti itu.
Pantauan kami juga di dalam stadion ini berlangsung tertib.
Semua pengamanan ini dapat teratasi dengan baik.
Di mana Polres Bangkalan sendiri menyiapkan sebanyak 1.500 personel yang terdiri dari personel dari Polres Bangkalan sendiri.
Dengan juga dibantu oleh Polda Jawa Timur.
Tidak hanya pihak kepolisian, namun di sini juga kami pantau langsung tadi ada pihak TNI,
Terus ada juga Dishub yang membantu proses pengamanan serta lalu lintas seperti itu, Nintya.
Sebelum laga dimulai tadi memang sekitar pukul 4 sore ini Stadion Gelora Bangkalan sendiri sudah netral dari kendaraan yang tidak berkepentingan.
Termasuk kami sendiri awak media harus mencari parkiran begitu lebih dari 1 kilo di luar stadion sendiri ini untuk mencegah terjadinya kerumunan berlebih.
Dan orang orang yang tidak berkepentingan yang dicurigai dapat mengganggu jalannya pertandingan.
Kekalahan dari Madura United sendiri dapat diterima oleh supporter.
Dan ini menjadi pemantik semangat untuk mereka dapat bekerja keras kembali mendukung tim kebanggaannya di pertandingan-pertandingan selanjutnya.
Terima kasih Alfian Rahman, jurnalis Kompas TV.
Melaporkan langsung dari Bangkalan pasca kemenangan Persib Bandung dan juga sebelumnya tadi ada rekan kami juga Ninda.